Ini adalah salah satu bentuk upaya penjaga loket pintu masuk wisata Setigi Sekapuk.
Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Setiap hari, petugas jaga maupun loket dibantu petugas TNI selalu menerapkan protokol kesehatan.
Bagi para pengunjung, harus melalui tahapan mencuci tangan yang telah disediakan di depan pintu masuk.
Petugas kemudian mengecek suhu tubuh dengan termogan.
Selanjutnya disemprot menggunakan hand sanitizer sebelum membayar di loket.
Pengunjung tetap diimbau memakai masker dan menjaga jarak dengan pengunjung lainnya.
Kepala Desa Sekapuk Abdul Halim menegaskan penerapan protokol kesehatan.
Untuk seluruh wisatawan yang menikmati liburan termasuk pengelola dan petugas loket.
Pastikan dengan termogan suhu badan pengunjung itu bagaimana, dipastikan terlebih dahulu. Baru melangkah ketiga yaitu memastikan pengunjung memakai masker. Kalau maskernya sudah dipakai baru dipersilakan untuk membeli tiket. Jadi dalam kondisi sehat, pakai.
Jalan di area wisata Setigi yang 5 hektar dan luar biasa itu. Terus kemudian di Setigi sendiri ada beberapa gazebo dengan berbagai ukuran. Ada yang cukup.
Dengan 2 orang, ada yang cukup dengan 4 orang, bahkan 8 orang kita siapkan sesuai dengan jarak, sesuai dengan ketentuan itu kita lakukan.
Penerapan protokol kesehatan tetap diperketat agar tidak terjadi klaster baru di wisata Setigi.
Langkah ini sekaligus sebagai bentuk dukungan terhadap penegakan protokol kesehatan yang diterapkan pemerintah.
Terutama saat liburan Sabtu dan Minggu.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.